Sebanyak 5.626 personel gabungan dari TNI dan Polri disiagakan untuk mengamankan unjuk rasa Badan Eksekutif Mahasiswa atau BEM seluruh Indonesia.
Yang direncanakan digelar pada hari ini 11 April.
Ada dua titik konsentrasi pengamanan aksi unjuk rasa, yakni di sekitar Patung Kuda, Tugutani, dan gedung DPR MPR RI.
Mengingat informasi terbaru menyebut BEM seluruh Indonesia memindahkan aksi mereka ke depan gedung DPR.
Pada apel yang digelar di Monas Senin pagi tadi, Kepala Polda Metro Jaya Inspektur Jenderal Polisi Fadil Imran.
Memerintahkan anggotanya agar bertindak secara humanis dan persuasif saat menghadapi pengunjuk rasa.
Fadil juga melarang anggotanya menggunakan senjata api dan peluru tajam.
Dalam pengamanan unjuk rasa mahasiswa yang salah satunya agendanya menuntut Presiden Joko Widodo bersikap tegas.
Menolak wacana penundaan pemilu atau perpanjangan periode jabatan presiden.
Dalam pelaksanaan tugas pengamanan, tidak ada anggota yang membawa, apalagi menggunakan senjata api dan peluru tajam.